So surprised, aku shock banget.
Telat. Nggak apa. Ya deh, yuk kita belajar bareng yuk. Yuk. Minggu depan buka puasa bersama di rumah saya.
Di tempat dia boleh tuh.
Sediain apa?
Tempat gue didudukin lagi.
Heh, siapa yang nyuruh duduk situ?
Temen-temen gue mau pakai tempat ini.
Gue udah duduk di sini duluan.
Jadi gue gak akan pindah.
Hei, ya terserah gue lah.
Pokoknya gue yang di sini.
Ada apa nih ribut-ribut?
Tahu tuh, Mam.
Dia tuh mau ngerebut tempat aku sama teman-teman aku.
Padahal kan aku mau belajar di situ.
Ngiri deh sama aku.
Enggak, Tante.
You itu jangan mentang-mentang ya.
Saya lebih percaya sama anak saya daripada sama kamu.
Dan kamu jangan ngiri sama Era ya.
Sana kamu pergi.
Jangan kau sama temennya.
Undang kamu gede.
Sama temennya datang kemari.
Buat buka puasa gitu.
Undang. Nah.
Gini, Jeng, saya mau ngenalin Jeng Mary sama Jeng Omas.
Jeng Omas tuh istrinya Mr. Paul, pengusaha kaya paling top se-Jakarta.
Ini tidak salah dengar saya teh.
Nggak tahu aja sih lu.
Kamu tidak ngaca, mulut kamu tuh kayak ember.
Ngiri apaan lu?
Hey guys, yaudah kita mulai belajar yuk.
Glennya mana? Kok nggak ada?
Wah, Glenn gak sama kita tadi.
Mana ya? Jam segini kok belum datang?
Kurang ajar.
Capek-capek, sampai jatuh segala, lu malah istirahat lagi.
Jangan deh, nanti malah kejar lagi.
Jeng Omas, kenapa sih? Dari tadi duduknya nggak tenang banget.
Duh, kebelet pipis, Jang.
Jeng Mary, kasihan tuh. Jeng Omas mau numpang pipis, kebelet katanya.
Ya salah dasar udik. Tah di situ, tuh.
Sana. Belok kiri. Dasar.
Hati-hati kristal saya. Nanti kesenggol gigi, pecah kabeh.
Misi, misi jengkok, jengkok lagi.
Kampungan, kampungan pisan.
Ekosistem darat alami.
Aduh, Opi, Lucky, kira-kira ini nanti ada di tesnya nggak ya?
Mendingan nanti coba aja kita latihan.
Tunggu bentar ya.
You made me so surprised. Aku shock banget kamu ada di sini.
Gak apa-apa. Ya yuk kita belajar bareng yuk.
Buka puasa bersama di rumah saya.
Di tempat dia boleh tuh.
Tempat gue didudukin lagi.
Set deh, gue duduk di mana nih?
Aduh, minta-minta saja kamu.
Selalu minta dia ya.
Nah, itu kosong tuh, deket wewe gombel.
Nah, situ aja.
Iya, memang selalu begitu.
Lumayan dah di sini kosong.
Nanaonan kamu teh duduk di sebelah saya?
Sana jauh-jauh.
Saya mah alergi deket-deket kamu.
Tah sudah mau bersin.
Ular jambu, lu pelit amat sih.
Cuma di sini doang yang ada yang kosong.
Cuman bangku segini aja ntar gue beli nih kursi.
Bisa gaya maneh teh sekarang nya.
Tah, tah, tah.
Ntar kalau gue kebelet pipis, susah jadi ribet.
Mendingan di sini deketan.
Lagian keki banget sih lu.
Emang bau pesing.
Biarin aja dia pergi. Emang gue pikirin.
eh si glendon
Aduh, stop, stop.
Bisa-bisanya mereka pada ketawa.
Sini deh, gue bisikin.
Udah deh, cepet kerjain.
Aduh, ada-ada aja nih Nonera.
Pakai suruh taruh di sini lagi.
Bener taruh di sini, Non.
Ya udah sana pergi.
Tinggal tunggu aja.
Biar pada budek tuh mereka semua.
Biar mampus tuh mereka.
Eh, kencengin dong.
Gak tau gue.
Berisik.
sialan banget si cewek ngeselin banget